Dia yang ngelakuin ini semua, biar Glenn tuh tahu semuanya.
Terus lo mau ngerebut Glenn dari gue?
Enggak, aku sama sekali nggak punya niat kayak gitu.
Allah, licik kamu ya.
Berani kamu bohong ya?
Tante, beneran aku nggak bohong.
Alah, mana ada sih Mi maling aku?
Tante Tesla.

Babe kok. Ah, udah deh, jangan berlomba terima kasih.
Ini semua karena kehendak Allah.
Sekarang bagaimana selanjutnya supaya kita bisa nangkep itu perempuan?
Ya, Pak Jaja benar.
Kalau gitu Tante Merry jangan pulang ke rumah dulu.
Sementara tinggal di rumah tetangga saya.
Ntar saya ngomong Pak RT, jangan takut.
Nuhun pisan, saya teh udah repotin kalian. Aduh.
Ah, jangan begitu Bu Mary ngomongnya.
Bu Merry kan saya udah anggap keluarga saya sendiri.
Gimana kalau kita sekarang atur di rumah aja?
Gue masih ada acara.
Gue masih ada urusan yang harus gue selesaiin.
Udah deh.
Kalau gitu gue sama Babe cabut ya. Ya.
Udah, ayo pulang semua.
Len, untung aja kamu datang.
Kamu tau gak sih? Tadi Laura tuh habis nyuruh aku nyuci baju-bajunya.
Tunggu, tunggu. Lu disuruh nyuci baju?
Tapi kok Laura yang pakai celemek dan pegang sapu?
Duh, mampus gue. Bisa ketahuan deh gue sama Glenn.
Glenn, sebenarnya udah lama aku pengen ngomong ini sama kamu.
Glenn, kamu dengerin aku dong.
Ya udah ngomong aja apa sih?
sebenernya laura tuh punya kepribadian ganda
Tadi kamu lihat kan dia pakai celemek terus bobo sapu.
Itu sebenarnya itu cuma siasat dia aja.
Biar orang-orang pada kasihan sama dia.
Padahal kamu tahu sendiri kan, yang ngerjain semua kerjaan rumah tuh aku sama Mami.
Terus dia juga aneh sekarang.
Kadang-kadang suka marah-marah sendiri.
Terus tau-tau nangis sendiri.
Ngapain sih aku bohong sama kamu?
Kan aku udah bilang, aku sama Mami itu sering banget dianggap pembantu sama dia.
Kamu pasti sengaja ya pecahin gelas saya.
Beneran gak sengaja, sorry.
Masih berani kamu berbohong sama saya ya?
Dasar anak kurang ajar.
Iya, Laura, tolong maafin Mami ya. Aku yakin kok Mami itu pasti nggak sengaja.
Perasaan tadi yang teriak Tante Safira deh. Kok jadi Laura yang pegang gelasnya?
Sebenarnya yang nikah itu siapa sih? Duh, Glenn.
Glenn, udah di sana, sana, sana. Yuk. Nah, Glenn, Glenn. Udah deh, mending lo pulang dulu aja ya. Aduh, gue lagi ada masalah keluarga nih ya. Eh, gua kan
Belum mau pulang. Iya, ya udah besok aja di sekolah deh ya. Ya. Oke. Ya, bye Glenn sayang. I love you. Bye. Ah! Enak aja hidung gue.
Udah, nggak apa-apa.
Semuanya. Terus lo mau
Glenn dari gue? Enggak, aku sama sekali.
Bohong. Alah, mana ada sih Mi maling ngaku? Emang? Udah.

Tugas lo cuma di belakang. Dan lo
Lo inget juga, kalau sampai
Nyokap lo bakal melayang. Please, jangan lakuin apa-apa.
Aku janji aku bakal.
Makanya jadi orang tuh jangan sok cari muka deh.
Kita keluar dari kamar yang jelek ini.
Tunggu, tunggu.

Aku yakin tadi Glenn tuh ke sini.
Untuk lihat yang sebenarnya, makanya dia datang ke sini.
Om pikirin Glenn bisa bantuin aku nyarinya.
Jangan lo pikir hukuman lo udah selesai.
Terus sampai sekolah nanti lo kasih semua barang-barang lo ke gue.
Biar gue yang bawa.
Ternyata si Era sama nyokapnya itu perlakukan Laura kayak babu di rumah.
Gak ada untungnya juga.
Nah, sekarang gue mau cari cara gimana caranya supaya gue bisa nemuin nyokapnya Laura yang sekarang lagi disekap.
Laura hukum gue buat bawa barang-barangnya.
Mana berat lagi.
Kasian banget lu, berat deh.
Glenn, bantuin aku bawa barangnya dong.
Aduh, gua kebelet pipis nih. Ya.
Kok kamu gitu sih? Pacarnya kesusahan bukan ditolongin.
Ya udah, ya, hitung-hitung olahraga lah.
Lagian lu juga harus olahraga. Ih, ogah amat gue suruh bawa ginian.